Sekitar 5.000 orang menghadiri kampanye Capres nomor urut 01 Joko Widodo di Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Usai meresmikan ruas 2 Tol Pasuruan Probolinggo, Joko Widodo menghadiri kampanye di gelanggang olahraga Gor Mastrip.
Jokowi datang dalam kampanye bersama beberapa menteri, Mensesneg Pramono Anung,
Menteri BUMN Rini Sumarno, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa, dan Wali Kota Probolinggo Zainal Abidin.
Lanjutnya hari ini giliran Capres nomor urut 02 Prabowo Subianto berkampanye di Solo, Jawa Tengah.
Rencananya Prabowo Subianto akan
Berkampanye pukul 1 siang di lapangan Sriwedari Solo.
Prabowo akan ditemani petinggi partai koalisi pendukungnya.
Seperti Komandan Kogasma Agus Harimurti Yudhoyono dan Ketua Majelis Kehormatan PAN Amin Rais.
Masa pendukung Prabowo menyelenggarakan salat duhur berjamaah.
Sekaligus memutihkan Solo seperti kampanye di Stadion GBK minggu kemarin.
Bagi Prabowo, kampanye di Solo sangat penting sebagai simbol suara Jawa Tengah.
Yang selama ini menjadi kandang PDI Perjuangan dan basis suara Jokowi.
Dan sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Probolinggo, Jawa Timur.
Dan koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di Solo, Jawa Tengah.
Kita ke Rangga terlebih dahulu.
Rangga, apakah acara kampanye di sana sudah selesai dan apa saja yang disampaikan Jokowi?
Ya, selamat siang.
Lady, baru saja sekitar 1 jam yang lalu.
Presiden Joko Widodo ini baru selesai menyelesaikan kampanyenya di Gor Mastrip.
Ini adalah tempat di mana Jokowi tadi melakukan kampanyenya.
Dan memang dengan kapasitas yang tidak cukup banyak.
Hanya sekitar 2.000 hingga 3.000 orang saja.
Tetapi yang tadi yang datang masa pendukung.
Kemudian para simpatisan dari berbagai parpol atau partai politik yang mendukung Joko Widodo.
Mungkin ada kurang lebih 5.000 orang yang tadi juga sudah memadati hingga menunggu.
Joko Widodo menyampaikan materi orasinya dan kemudian berakhir sekitar 1 jam yang lalu.
Lady, tidak ada yang terlalu istimewa begitu dari apa yang disampaikan Joko Widodo dalam materi kampanyenya.
Dia hanya mengulang-ulang apa yang sudah disampaikan dalam kampanye di beberapa kota.
Misalnya seperti kemudian menunjukkan beberapa kartu pendidikan.
Kemudian kartu KIP kuliah, kartu kesehatan yang nanti akan digunakan sebagai salah satu fokus programnya.
Jika kemudian memenangkan.
Pemilu pada tahun ini.
Juga kemudian menyampaikan kepada masa pendukungnya agar tetap solid.
Terutama menjelang hari-hari terakhir, menjelang pemungutan suara.
Dia menyatakan tetap solid untuk mendukung dirinya dan kemudian bisa menangkal berbagai macam berita fitnah dan hoaks.
Yang menurut Joko Widodo ini akan semakin gencar, terutama pada malam menjelang hari pemungutan suara.
Nah, mungkin yang cukup menarik adalah apa yang disampaikan oleh Joko Widodo kepada masa pendukungnya di kota Probolinggo ini.
Dia mentargetkan bahwa kemenangan dirinya pasangan satu.
Jokowi Maruf Amin di kota Probolinggo mencapai 70%.
Meskipun kenyataannya sebenarnya pada periode yang lalu 2014.
Saat Joko Widodo berpasangan dengan Yusuf Kala.
Jokowi dan Yusuf Kala kalah telak.
Di bawah 40% melawan hampir 60% suara dari rivalnya Prabowo Hatta pada waktu itu.
Dengan perolehan suara mencapai 59 sekian persen.
Jadi memang meskipun secara sosiokultur, kemudian secara sosiopolitik.
Wilayah Tapal Kuda, terutama di wilayah Kota Probolinggo dan Kabupaten Probolinggo sebenarnya adalah diketahui sebagai basis massa.
PDI Perjuangan, basis merah begitu, basis suara dari Joko Widodo.
Tetapi kenyataannya pada periode yang lalu 2014 kalah.
Tetapi Joko Widodo mengatakan situasinya sudah mulai berubah.
Dia mengambil contoh bahwa wali kota yang memenangkan pemilu pada pemilihan wali kota 2018 yang lalu.
Berasal dari seluruh partai yang memperjuangkan.
Atau mendukung dirinya dengan perolehan suara yang juga sangat telak dibandingkan dengan lawan-lawannya.
Sehingga dia mengatakan bahwa dengan suara 70% ini bukan hal yang mustahil bagi Kota Probolinggo.
Sekaligus bisa memantapkan posisinya untuk meraih target juga 70% secara keseluruhan di wilayah Jawa Timur.
Seperti kita ketahui pada pemilu 2014 yang lalu, Jokowi secara umum di Jawa Timur menang dengan jumlah perolehan suara mencapai 30 dengan perolehan.
Suara mencapai 53,4%. Tetapi jumlah itu
Dirasa dia masih belum cukup karena dia mentargetkan suara yang lebih banyak lagi, lebih masif lagi mencapai 70%.
Kemenangan di Probolinggo sebanyak 70%.
Menurut dia semakin memantapkan posisi dia dan juga posisi Jawa Timur sebagai basis pendukung dari Joko Widodo.
Tadi dia menyampaikan orasi mungkin sekitar setengah jam.
Secara keseluruhan acara kampanye ini berlangsung selama 2 jam dengan diisi berbagai macam orasi juga dari berbagai caleg.
Kemudian berbagai hiburan, kemudian setelah itu dia pergi pulang.
Menuju Jakarta dengan didampingi oleh beberapa orang.
Di antaranya adalah dua menteri, Mensesnek Pramono Anung, kemudian Rini Sumarno, Menteri BUMN.
Juga didampingi juga oleh Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Rangga Umara, tahan sejenak karena kita juga akan pantau ya bagaimana kampanye yang juga dilakukan oleh calon presiden nomor urut 02.
Sudah ada Rifana Pratiwi yang berada di Solo, Jawa Tengah.
Selamat siang, Rifana.
Apakah Prabowo Subianto ini sudah tiba di lapangan
Ya, selamat siang, Lady.
Kita masih menunggu kehadiran dari calon presiden nomor urut 02 yakni Prabowo Subianto.
Yang rencananya nanti akan tiba pada pukul 13.30 waktu Indonesia Barat di lapangan Sriwedari, Solo, Jawa Tengah.
Namun itu tidak.
Menurunkan antusiasme dari masa pendukung pasangan calon presiden nomor 02 yakni Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Salahuddin Uno.
Bahwa masa pendukung dari Prabowo ini sudah memenuhi lapangan Sriwedari sejak pagi tadi, sejak pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Dan diisi oleh beberapa hiburan dari tadi Nisa Sabian.
Kemudian saat ini kalau Anda bisa lihat di belakang saya, Ketua Dewan Kehormatan dari Partai Berkarya sekaligus mantan istri dari Prabowo Subianto.
Yakni Titiek Soeharto sedang menghibur masa pendukung dari Prabowo Subianto sambil menunggu kehadiran dari capres nomor urut 02 ini.
Dan menarik sekali kalau Prabowo berkampanye sehari setelah kampanye yang dilakukan oleh calon presiden nomor 01.
Yakni Joko Widodo yang kemarin juga berkampanye di lokasi yang sama, yakni di lapangan Sriwijaya.
Dari ini sangat penting sebetulnya Solo menjadi medan pertempuran yang sangat sengit bagi kedua calon presiden.
Mengingat Solo merupakan kampung halaman dari Joko Widodo dan Jokowi memulai karir politiknya sebagai wali kota Solo selama dua periode di kota ini.
Dan sementara untuk Prabowo Subianto, Solo menjadi basis masa yang harus ataupun basis suara yang harus direbut.
Di antara daerah-daerah Jawa Tengah yang lain, mengingat bahwa memang pada pemilu presiden 5 tahun yang lalu perolehan suara Prabowo Subianto ini masih kalah Joko Widodo.
Dan ini memang diakui oleh tim sukses ataupun
Pemenangan Nasional dari Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Salahuddin Uno bahwa mereka harus bekerja keras untuk bisa mengambil simpati dari warga Solo dan juga sekitarnya ataupun warga Jawa Tengah.
Sehingga mereka bisa memperkecil margin perbedaan elektabilitas antara nomor urut 1 dan juga nomor urut 2, Lady. Baik, terima kasih Rifana Pratiwi untuk informasi Anda dan juga sebelumnya Rangga Umara yang melaporkan dari Probolinggo, Jawa Timur.